Pada masa pandemi COVID-19 seperti saat ini, orang dengan HIV/AIDS atau ODHA ini menjadi salah satu kelompok yang berisiko tinggi terhadap COVID-19.
Untuk membahas lebih detail terkait penanganan ODHA selama pandemi, kita sudah bergabung dengan Timotius Hadi dari Jaringan Indonesia Positif.
Selamat malam, Mas Timotius.
Selamat malam, Mbak Mevri.
Bagaimana kondisi kesehatannya saat ini?
Puji Tuhan baik, Mbak.
Semoga selalu baik ya.
Mas, boleh cerita nih Mas, sebenarnya apa saja sih tantangan yang dihadapi oleh Mas Timotius dan juga teman-teman ODHA lainnya selama masa pandemi COVID-19 ini?
Bagaimana pengobatan dan penanganan ODHA terutama pada masa pandemi saat ini?
Oke Mbak, ya kalau kita bicara tentang pengobatan pada saat ini, ya karena pandemi gitu ya, jadi pemberian layanan itu terbatas.
Badan ini sangat mengganggu dan kita perlu juga tahu gitu dan sama-sama kita juga tahu.
Bahwa pandemi ini membuat bukan hanya teman-teman orang dengan HIV khawatir, tapi orang umum aja khawatir kan untuk berobat gitu.
Nah, jadi adanya pembatasan jam layanan yang biasanya dari jam 8 sampai jam 4 sore, nah sekarang dibatasi dari jam 9 sampai jam 12.
Ini sangat mengganggu jalannya program pengobatan sebenarnya, Mbak.
Dan yang kedua itu kan juga ada sebenarnya dari WHO itu menganjurkan adanya pemberian obat untuk
Bulan atau yang biasa disebut dengan.
Multi month dispensing gitu.
Tapi balik lagi dengan alasan keterbatasan obat, makanya hal itu tidak bisa dilakukan.
Sebenarnya jika ada relaksasi kebijakan atau komitmen yang kuat dari pemerintah, baik dinas kesehatan kota, provinsi, kabupaten gitu ya.
Sebenarnya hal ini bisa kita atasi bersama sebenarnya kayak gitu.
Jadi selama ini kalau datanya memang saya sempat baca ya, Kementerian Kesehatan memang sudah menyebutkan bahwa
Sempat ada kesulitan nih untuk mengirimkan logistik berupa obat-obatan dari luar karena sempat ada lockdown di mana-mana.
Berarti hal itu sudah terasa sekali ya dampaknya terhadap ODA yang ada di Indonesia.
Dan tadi Mas sempat sebutkan bahwa ada kesulitan nih berarti untuk mendapatkan pelayanan tersebut karena keterbatasan dari jam pelayanan ya, Mas?
Solusinya sejauh ini sudah ada perbedaan belum dari awal pandemi sampai saat ini?
Oke, untuk yang Mbak ceritakan tadi, Mbak Mevri ceritakan itu di awal pandemi kami sempat memang ada isu stock out.
Gitu ya, karena obat tertahan atau lockdown tadi di beberapa negara gitu ya, dan dalam proses pengiriman ARV.
Tapi saat ini sudah kembali normal, tapi memang distribusinya itu masih terbatas gitu loh.
Jadi tidak bisa diberikan dalam jumlah 3 bulan gitu ya, atau multi month dispensing, tapi tetap satu bulan satu pasien hanya bisa mendapatkan satu bulan pengobatan.
Seperti itu, Mbak.
Dampaknya apa sih, Mas, jika pasien ini tidak mendapatkan penanganan seperti seharusnya yang tadi Mas sebutkan? Oke, dampaknya sebenarnya sangat berat ya, Mbak. Jadi gini, satu di sisi si orang.
Makin lemah kan, karena kenapa? Karena virusnya ini naik gitu lah.
Harusnya virusnya bisa tidak terdeteksi atau tersupresi oleh karena obat ARV itu karena tidak diminum ya jadi virusnya tinggi.
Dan yang kedua, ketika virus tinggi, jika dia punya pasangan, ya dia rentan untuk menularkan.
Sejauh ini teman-teman dari Jaringan Indonesia Positif dan juga LSM lainnya ini sudah melakukan advokasi atau komunikasi dengan pihak Kementerian Kesehatan belum, Mas?
Untuk tadi membahas soal masalah kebijakan yang diharapkan bisa lebih lentur.
Sudah ada komunikasi.
Bahkan dari pertama kali isu stockout ini kami sudah menemui waktu itu sempat sampai ke Pak Menteri, Pak Terawan gitu ya.
Dan kita sempat bahas juga akhirnya.
Sampai sempat ke KSP juga yang membantu dan akhirnya proses obat bisa cepat keluar gitu loh.
Tapi memang sebenarnya gini Mbak, ketakutan tersendiri dari teman-teman itu kan terhadap COVID-nya gitu ya.
Jadi mereka takut keluar.
Sebenarnya ada kontribusi dari teman teman komunitas atau LSM gitu loh.
Yang menawarkan bagaimana sih dengan misalnya ada program di Jakarta itu namanya Jakantar seperti itu.
Jadi obat itu bisa diantarkan ke rumahnya si pasien.
Tapi ini hanya berlaku di Jakarta dan tidak semua Jakarta atau tidak semua layanan yang ada di Jakarta ini mau melakukan hal ini gitu loh.
Jadi tetap aja walaupun kebijakannya sudah ada, instruksinya sudah jelas, tapi tetap balik lagi ke layanan gitu loh.
Komitmen dari teman-teman layanan.
Oke, berarti artinya diharapkan juga ada peran dari pemerintah pusat untuk kemudian menyampaikan kepada pemerintah daerah untuk lebih perhatian lagi nih.
Bagaimana distribusi obat yang ada?
Sangat penting dan sangat dibutuhkan oleh Oda ya, Mas ya.
Ya betul, Mbak.
Oke, selanjutnya kita bicara soal tadi sempat disebutkan bahwa orang dengan HIV AIDS ini kan pasti sistem imunnya juga harus lebih ekstra diperhatikan gitu.
Tapi tidak semuanya mendapatkan keuntungan untuk bekerja dari dalam rumah.
Sejauh ini bagaimana kondisinya, Mas?
Iya, jadi ya terpaksa ya kami memang harus keluar, Mbak.
Dan kalau kami sempat melakukan survei gitu ya, kami waktu awal pandemi dan di kemarin baru.
Sekitar 2 bulan yang lalu kami melakukan survei kedua kami, tetap tingkat kecemasan itu masih tinggi.
Dan ironisnya bahwa dampak sosioekonomi itu makin terasa gitu loh.
Banyak teman-teman orang dengan HIV saat ini mereka sudah bingung bahkan untuk membayar.
Misalnya mereka yang ngontrak atau kos gitu, itu mereka sudah tidak bisa membayar kontrakannya.
Apalagi mereka harus makan dan harus berobat seperti itu sih, Mbak.
Kualitas hidup bagi ODHA di masa pandemi ini. Kemarin sempat dinyatakan juga atau sempat dikomunikasikan juga tidak dengan Kementerian Kesehatan?
Dan apa solusi yang ditawarkan oleh pemerintah, Mas?
Ya, kami sudah melakukan komunikasi juga, Mbak, gitu loh.
Ya paling yang solusi yang ditawarkan itu adalah seperti bantuan sosial.
Tapi balik lagi terlalu banyak rintangan atau bottleneck gitu loh dalam program penanggulangan HIV gitu loh.
Program bantuan sosial akan didistribusikan oleh pemerintah, yang dapat itu hanya mereka yang punya NIK.
Bagaimana dengan teman-teman yang mereka merantau gitu, atau teman-teman transpuan yang tidak punya KTP, yang dia diusir dari rumah karena orientasinya, karena pilihan dia.
Itu bagaimana gitu.
Mereka tidak bisa mendapatkan bantuan sosial tersebut gitu loh.
Jadi balik lagi banyak sekali bottleneck atau rintangan terkait program penanggulangan HIV ini.
Orang dengan HIV, Mbak.
Karena kita harus selalu ingat bahwa masalah ini juga dialami oleh ODHA di seluruh Indonesia ya Mas ya.
Tidak hanya di Jakarta saja, tapi juga di seluruh wilayah Indonesia.
Terakhir mungkin Mas boleh disampaikan ini.
Bagi mungkin ada teman-teman Oda yang saat ini sedang menyaksikan CNN Indonesia Connected.
Apa yang sebaiknya mereka lakukan kalau saran dari JIP ini dalam kehidupan sehari-hari agar bisa melindungi diri setidaknya?
Dari paparan COVID-19 yang
Namun tetap juga bisa terus menjaga daya tahan tubuhnya.
Dan mendapatkan terapi atau pengobatan.
Yang pertama-tama mungkin saya mohon perhatian dari Pak Menteri gitu ya.
Pak Terawan atau mungkin Pak Jokowi kalau lagi melihat bahwa ini suatu hal yang perlu direspon gitu.
Bahwa jangan sampai HIV ini menjadi pandemi sama seperti COVID gitu loh.
Dan kalau untuk teman-teman orang dengan HIV di luar sana yang sedang nonton, tetap semangat gitu.
Dan jangan lupa.
Tetap minum obat.
Saya tahu banget kekhawatiran teman-teman semua karena saya juga merasakan itu.
Tapi tetap kita perlu ARV untuk tetap sehat.
Dan kita perlu ARV supaya kita juga bisa menjaga orang di sekitar kita.
Atau anak anak kita seperti itu.
Berarti mungkin juga mencari kontak-kontak terdekat komunitas ataupun LSM yang bisa juga memfasilitasi hal tersebut ya, Mas ya?
Bisa juga gitu, Mbak.
Dan yang terakhir mungkin jangan lupa kita tetap selama masih masa pandemi.
Saya tahu banget.
Kita semua lelah gitu ya.
Tapi tetap patuhi protokol kesehatan, menggunakan masker, menjaga jarak, dan juga selalu mencuci tangan supaya kita tidak terpapar COVID-19.
Baik, itu tadi harapan-harapan yang disampaikan oleh Mas Timotius Hadi dari Jaringan Indonesia Positif.
Semoga ini bisa menjadi catatan tersendiri ya bagi pemerintah Republik Indonesia.
Karena pandemi COVID-19 bukanlah satu-satunya masalah kesehatan yang dihadapi oleh masyarakat di seluruh Indonesia.
Terima kasih banyak, Mas.
Sama Mbak Mevri, sama-sama Mbak.